Tapi kita fokus pada tim kita sendiri.
Kita fokus pada kerja kita sendiri.
Bekerja keras dan berusaha.
Di home kita yang awal ini.
Kita akan mengambil.
Hasil 3 poin dan.
Hasil maksimal di laga awal ini.